Laga derby Jawa Timur antara Persebaya Surabaya versus Arema Malang.
Digelar Sabtu sore 23 September di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Otoritas keamanan menjadi pihak yang paling sibuk.
Betapa tidak, derby ini masih dibayangi oleh tragedi Kanjuruhan yang terjadi 1 Oktober tahun lalu.
Kepolisian menurunkan 4.925 personil gabungan untuk mengamankan jalannya laga.
Tiket yang dijual pun hanya 25.000 kursi dari 45.000 kursi yang tersedia.
Semenjak siang, nampak ribuan polisi berjaga di Gelora Bung Tomo.
Setiap penonton yang akan masuk ke stadion pun digeledah oleh petugas.
Baik pria, wanita, sampai anak-anak.
Penggeledahan ini sebagai bentuk antisipasi agar tidak ada penonton yang membawa barang-barang berbahaya.
Seperti senjata tajam, flare, korek api hingga minuman keras.
Penonton pun merasa mafhum akan penjagaan ini.
Selain karena laga ini sarat akan emosi,
Mereka pun tak ingin ada.
Kejadian yang tidak diinginkan.
Karena ini derby ya, yang cukup ketat persaingannya.
Saya kira cukup ekstra ketat ini pengawasannya untuk keamanannya.
Pengamanan kali ini luar biasa.
Untuk antisipasi derby Arema lawan Persebaya.
Tapi cukup untuk TNI dan polisi, bagus.
Harusnya hari ini harus lebih aman lagi ya.
Dan semoga nggak ada kejadian seperti yang di Malang.
Kanjuruhan ya, semoga di Surabaya ini aman, tentram semuanya.
Penjagaan yang dilakukan pihak kepolisian.
Dilakukan di beberapa titik untuk memberikan keamanan secara berlapis.
Pengamanan ini dimulai dari penyekatan di batas kota Surabaya.
Agar tidak ada supporter Arema yang masuk Surabaya.
Hingga pengamanan berlapis di dalam areal stadion.
Ya, alhamdulillah pengamanan pertandingan Persebaya melawan Arema FC.
Pada sore hari ini berjalan aman, lancar semuanya.
Untuk personil berapa, kemudian asesmen ancamannya apa yang dipersiapkan?
Ya, tentunya kita melihat kepada potensi.
Potensi gangguan ya terkait dengan riwayat kedua tim.
Juga kefanatismeannya dari supporter.
Juga terkait dengan pertandingannya.
Itu menjadi parameter kami untuk melakukan pengamanan lebih optimal ya.
Sehingga keberlangsungan dari pertandingan ini bisa berjalan lancar.
Ya. Alhamdulillah semua lancar, tidak ada satupun ya.
Bahwa supporternya pun juga tertib semua ya. Pukul 3 sore peluit pertandingan ditiup.
Setelah pertandingan berjalan 90 menit, Persebaya melibas Arema 3.
Hingga laga berakhir, suasana pun tetap kondusif.
Ganjar Wicaksono, Heri Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.